Pemerintah Kota Bandung akan segera memberlakukan pembatasan sosial berskala kampung atau PSBK pekan ini.
Aturan tersebut diterapkan karena angka penyebaran COVID-19 belum ada penurunan.
Ya, Pemkot Bandung telah mempersiapkan dua hotel untuk menjadi tempat isolasi.
Pemerintah Kota Bandung akan memperketat aktivitas warga dengan memberlakukan pembatasan sosial berskala kampung PSBK.
Aturan tersebut diterapkan seiring penularan kasus COVID-19 yang masih terjadi.
Menurut Ketua Harian Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Bandung, Ema Sumarna,
Keputusan tersebut dibuat berdasarkan perintah dari Presiden dan Wali Kota Bandung.
Ada 9 kelurahan di Kota Bandung yang mengalami peningkatan kasus penularan COVID-19.
Secara teknis, saat ini di tiap wilayah sudah ada Kampung Tangguh Tohaga Lodaya dan RW Siaga.
Pemerintah Kota Bandung juga telah menyiapkan dua hotel untuk menjadi tempat isolasi.
Itu kan namanya juga pembatasan sosial berskala.
Nah, berskalanya sekarang lebih kecil.
Pembatasan bukan berarti semua kegiatan tidak boleh, boleh.
Nanti misalnya ada pemberlakuan jam itu tidak bisa 24 jam total.
Bayangannya seperti kemarin kita PSBM di Kecamatan Cidadap.
Begitu jam 9 malam kita sepakat bahwa di sana sudah tidak boleh lagi orang masuk keluar.
Kalaupun ada yang keluar atau masuk itu yang sifatnya sangat kemendesakan. Itu.
Ema meminta seluruh aparat kewilayahan menjadi ujung tombak di level pemerintahan.
Yang dekat dengan masyarakat.
Penanganan dan pencegahan COVID-19 dapat ditanggulangi bersama.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.